Komisi Pemilihan Umum Provinsi Jawa Barat membantah kabar seorang petugas KPPS Kota Bandung yang dikabarkan meninggal dunia akibat diracun.
KPU Provinsi Jawa Barat dengan tegas menyatakan bahwa kabar tersebut hoax atau bohong.
Hal ini disampaikan oleh Ketua KPU Provinsi Jawa Barat, Rifki Ali Mubarok, di sela-sela rapat pleno perhitungan suara KPU Provinsi Jawa Barat.
Saat dimintai keterangan terkait hal ini, Rifki dengan tegas menjawab bahwa tidak benar ada petugas KPPS Kota Bandung yang meninggal karena diracun.
Menurutnya hal ini sudah dikonfirmasi ke rumah sakit yang menangani yang bersangkutan dan keluarga korban.
Kematiannya karena faktor hal tersebut. Jadi tidak benar itu. Karena tidak ada informasi dari rumah sakit maupun juga keluarga.
Bahkan keluarga juga baru tahu.